Membeli mesin jahit dan peralatan lainnya.

Keamanan dan Pertahanan melirik produknya. Butuh 2 tahun bagi Ari sebelum mendapat pesanan Gegana. Ketika pesanan dari Gegana ini tiba seperti itu, apa yang Anda rasakan?
Apakah ini sudah bagian dari rencana Anda bahwa nanti suatu saat akan ada sejumlah instansi pemerintahan
Ataupun juga instansi pertahanan yang melirik Molai sebagai salah satu pencipta seragam militer kualitas dunia?
Ya, jadi mulai dari 2010 kita mulai kepikiran, wah kita harus mendesain seragam dan digunakan oleh tentara atau kepolisian di Indonesia.
Kita berusaha untuk masuk ke sana.
Itu susah sekali mencari link agar kita masuk. Pada akhirnya pada tahun 2012.
Kita mendapat pesanan dari mereka dan kita sih senang ketika mereka mendapat itu.
Sekarang selain Gegana, yang mana lagi yang memakai Molai?
Kemarin itu Inter Amfibi Marinir di Surabaya juga pakai produk kita juga.
Lalu beberapa kepolisian di Polda Metro Jaya, lalu juga ada di Polda Lampung, Jatanras juga itu menggunakan produk kita.
Pesanan tak hanya datang dari lembaga di dalam negeri.
Lembaga Amerika Serikat yang bekerja di Kutub Selatan pun memesan seragam dari Molai.
Pesanan dari luar negeri sekarang pasti sudah lebih besar lagi.
Terakhir paling jauh itu Anda mengirim pesanan ke mana? Iya.
Kalau paling jauh sih dari 2012 sampai apa tuh palingan ke Antartika ya.
Ada apa di sana? Siapa yang pesan? Ya,
Jadi anggotanya memesan itu sejumlah 12 jaket warna putih waktu itu.
Warna putih untuk digunakan di sana.
Apa yang membuat mereka melirik Molai sebagai vendor penyedia jaket ini?
Mungkin pada waktu itu karena kita masih menerima untuk custom ya.
Itu satu yang pertama.
Terus kita kan memang tactical minded ya.
Dan sementara di Indonesia itu nggak banyak dan di luar negeri pun nggak banyak sebenarnya perusahaan yang seperti ini.
Saat ini omset PT Molai Satria Indonesia cukup fantastis.
Tahun 2013 omsetnya 1,4 miliar, kemudian naik menjadi 2,4 miliar pada tahun 2015.
Tahun 2015 melonjak hampir 100%.
Dan per September 2016 omsetnya mencapai 31 miliar rupiah.
Kerjasama bisnis to bisnis atau ke pelanggan instansi menjadi penopang omset Molai.
Saat ini, 80% omset berasal dari pesanan Brimob Polri.
Desain yang paling suka sih kita yang SWCS ya.
Yang SWCS itu kita yang paling kita suka karena modelnya itu di tengah itu torsonya itu pakai lycra.
Dan lengannya tuh tetap pakai ripstop.
Itu sangat berguna ketika para
Operator yang di lapangan itu menggunakan rompi anti peluru sehingga tidak panas.

Jadi sejauh ini selain SWCS, produk apa lagi yang dikembangkan oleh Molai?
Oh ya, tas, terus ada rompi anti peluru juga, itu lagi dikembangkan juga.
Sudah pasti nanti itu kalau ketika retail itu ada barang-barang yang digunakan untuk hari-hari juga.
Kini mulai juga mengerjakan pesanan tas senjata dari Satuan Brimob Kepolisian Republik Indonesia.
Untuk mengerjakan hal tersebut, Ari bekerja sama dengan vendor.
Yang mampu mengerjakan desain detail produknya dengan lebih cepat.
Ari Setia, apa aja sih yang dipersiapkan dari tempat produksi yang ada di sini?
Ya, kalau misalnya kita tuh mempersiapkan biasanya pasti dari bahan ya.
Bahan yang terbaik, lalu juga benang.
Bahkan sampai benang, sampai resleting itu biasanya kita perhatikan dengan sangat seksama.
Nah, bisa dilihat di sini kan kalau misalnya untuk proses produksinya.
Kita hanya mempersiapkan spek.
Speknya kita siapkan dari kantor, lalu ini dikerjakan sama
Bisa dikatakan kita dikerjakan sama vendor.
Nah, dari situ kita mempersiapkan juga itu inspektor dari luar.
Jadi kita itu benar-benar memastikan bahwa produk yang kita bikin itu benar-benar bagus.
Dari sini, ribuan tas senjata laras panjang dipersiapkan.
Dalam memilih vendor produksi, Ari tidak main-main.
Standar sertifikat ISO atau International Organization for Standardization menjadi patokan.
Ari mengaku ini sangat penting untuk tetap menjaga kualitas molai tetap baik.
dan saat ini ini hampir keseluruhan bahan didapat di dalam negeri atau impor
Yang sangat besar. Oke. Dan saat ini hampir keseluruhan bahan didapat dari
Dalam negeri atau impor? Kalau misalnya untuk tas senjata.
Itu sebagian ada banyak yang impor sih. Kalau misalnya untuk yang tas senjata, tapi kalau untuk produk-produk kita yang lain kebanyakan lokal. Banyak yang impor. Baik.
Untuk pengerjaan perlengkapan militer berstandar dunia, Ari tidak main-main.
Bahkan ia berani mengimpor tekstil tertentu yang tidak diproduksi di dalam negeri.
Untuk.
Tas senjata, Ari menggunakan bahan cordura.
Yang sudah terbukti tidak mudah sobek dan ringan.
Anda sempat mensurvei tidak?
Dari mana mereka mengetahui brand Molai?
Nah, mereka itu mengetahuinya uniknya mereka.
Taunya dari forum-forum internasional.
oh dari forum internasional
Ya, forum-forum internasional kita masuk.
Kita menawarkan, bukan menawarkan sih.
Kita hanya posting produk aja. Memperkenalkan saja.
Lalu ternyata mereka mendapat feedback.
Wah, kita pengen beli nih produk-produk ini gitu.
Walaupun pembeliannya satuan, ternyata itu tuh sangat menarik perhatian.
Nah, kultur seperti di Eropa itu ternyata kalau misalnya mereka itu lebih senang.
Ketika mereka itu memiliki produk itu tuh mereka pegang gitu.
Mereka tidak suka belanja online.
Nah, oleh sebab itu kita tuh sedang berusaha untuk memasuki sana.
Mencari distributor yang ada di pasar Eropa.
Itu awal mulanya mereka bisa mempercayakan.
Pengerjaan seragamnya kepada Molai seperti apa sih?
Nah, itu tuh dimulai ketika saya kan ikut pameran.
Tuh di Jakarta.
Nah, ternyata itu mereka melihat sendiri.
Mereka bahkan tahunya tuh dari forum internasional juga sebelumnya.
Mereka justru tahu dari luar juga.
Iya, dari luar mereka tahunya.
Mereka lihat kan, wah, review-review produk-produk di luar.
Mereka nggak ada niat untuk melihat produknya di lokal.
Ketika mereka lihat, wah ini ada mole nih.
Brand terbaru ya ternyata ya.
Pas mereka lihat, oh, brand Indonesia tuh.
Mereka langsung cari kontaknya, mereka langsung kontak.
Ini langsung kita dong, kita coba pengen lihat produknya.
Kita pengen bikin seragam untuk pasukan kita nih.
Satu Gegana itu pasukan yang paling elitnya lah di polisi kan.
Mereka bilang ya udah kalau misalnya gitu datang aja.
Kebetulan lagi pameran nih.
Oke. Dan dari situ pesanan mengalir.
Mengalir itu pertama kali ya.
Sarjana Ilmu Komunikasi Universitas Gadjah Mada ini menyatakan.
Menjaga kredibilitas sebagai produsen pakaian berkualitas.
Ia pernah rugi 20 juta rupiah pada 2012.
Karena hasil produksinya tidak sesuai dengan kualitas yang diharapkan.
Ia pun memutuskan untuk tidak menerima bayaran dari customer yang memesan.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk tanggung jawab.
Dalam menjaga kepercayaan dari para pelanggannya.
Bahwa Molai hanya menyediakan produk dengan kualitas terbaik.
Seperti apa untuk memenangkan persaingan?
Pasti kan dengan ada Molai pasti juga akan muncul sejumlah brand-brand lain.
Nah, yang paling utama kan kita kan kalau misalnya untuk yang kompetitor seperti itu.
Pasti mereka tuh menekan di harga.
Nah, kita tuh berusaha supaya barang kita ini tetap terjangkau.
Tapi juga tetap tidak men-downgrade speknya gitu loh.
Jadi kita tetap menjaga harga yang bagus, tapi juga barang yang bagus.
Dan kita percaya kalau misalnya nanti kita udah memberikan harga yang bagus itu.
Pasti ntar pesaing akan sulit.
Akan sulit ya. Nah, kalau kita berbicara mengenai harga yang dimiliki Molai ini kan.
Karena mungkin kerumitan desain itu kan ada di high end gitu ya.
High end user ibaratnya.
Nah, apa strategi berikutnya untuk menyasar lebih banyak pasar lagi?
Nah, yang paling pertama itu kita bukan mendowngrade spek ya. Spek.
Tapi kita lebih pada desainnya tidak terlalu rumit dan bisa dikenakan ke orang-orang yang ada di lapangan.
Mungkin nggak mesti di lapangannya bukan TNI polisi saja, tapi lebih ke luas lagi.
Misalnya nih, kan tidak mesti kan sebuah tas itu harus ada tempat install.
kan sebuah tas itu harus ada tempat install
Mungkin hal-hal yang lebih simpel mungkin bisa membawa pisau.
Atau bisa membawa perlengkapan sehari-hari seperti obat-obatan itu juga udah cukup mungkin.
Oh, dan ternyata Anda sudah, dan ternyata orang-orang sejauh ini juga mengharapkan seperti itu dari
Ya, mereka harapkan seperti itu.
Mereka mengharapkan, mereka kebanyakan kalau misalnya di Indonesia ini pengen tampil lebih taktis.
Taktikal, kalau lebih taktikal, tapi pengennya jangan terlalu mahal lah, kita kan.
Apalagi kalau misalnya kita juga umurnya kan palingan umur 25 sampai 35.
Belum terlalu produktif. Baik, sudah ada distributor saat ini?
Kalau untuk distributor saat ini kita ada di Jakarta, itu satu. Ada di Jakarta.
Masih satu aja sih kalau misalnya untuk ulang.
Selebihnya masih secara online.
Ya, masih secara online.
Untuk meningkatkan kualitas produk, Ari juga berinvestasi pada alat.
Alat yang terkomputerisasi ini untuk desain yang membutuhkan detail simetris dan rumit.
Nah, ini nih Mas, salah satu mesinnya.
Ini mesinnya yang sudah akan dikomputerisasi semuanya.
Semuanya akan dibuat menjadi lebih simetris.
Ini bukan, ya ini polanya ketika ini dimasukkan ke mesin otomatis yang udah terprogram ini semuanya akan menjadi simetris.
Di mana kalau misalnya di mesin biasa, itu kan biasanya kita harus melakukannya dengan tangan.
Nah, itu risikonya sangat besar.
Tapi kalau misalnya kita bikin seperti ini, dia langsung simetris hasilnya sesuai sama yang kita inginkan.
Tadi yang seperti tadi.
Oh, sampai tadi.
Nah, itu dengan menggunakan alat ini, Anda bisa memprediksi nggak atau sudah bisa merencanakan nggak dalam sebulan berapa pesanan yang bisa dikerjakan?
Ya, kalau misalnya ini hanya mempercepat produksi dan menambah kerapian ya pastinya. Kalau
Selama ini kalau dari vendor kita sih ini yang 20.000 itu jalan selama satu bulan. 20.
Ribu ya selama satu bulan.
Satu bulan.
Kalau misalnya saya sih pastinya bekerja keras ya.
Apalagi ketika saya itu memulai bisnis.
Ketika pertama kali mulai bisnis itu.
Tidur itu jam 4 pagi, jam 5 pagi itu hanya untuk searching kira-kira tuh bahan yang bagus tuh apa sih, yang seperti apa sih bahan yang bagus, kancing yang bagus tuh seperti apa sih.
resleting yang bagus itu seperti apa sih kalau misalnya di barang barang militer itu seperti apa sih bahan bahannya itu kita belajar sampai sedetail mungkin
nah ini juga bisa jadi bahan bahan dan kalau misalnya kita belajar kita bisa belajar nih kalau misalnya kita belajar kita bisa belajar kita bisa belajar kita bisa belajar
Harga produk Molai memang bukan untuk semua orang.
Ari tidak pernah berhenti dalam mengedukasi customernya.
Ia menjelaskan kualitas bahan baku yang digunakan membuat harganya relatif mahal.
Tapi tidak sekedar mengedukasi.
Ia juga akan memperluas pasar dengan produk yang harganya terjangkau kelas menengah.
Seperti apa sih menghadapi customer yang mengatakan kok mahal gitu?
Ya sebenarnya kalau misalnya kita bilang mahal itu kan relatif kan ya.
Ada barang yang memang mahal itu karena memang kualitasnya tinggi, bahan yang digunakan tinggi.
Tapi juga kan kita, makanya kita tuh juga coba menyasar, bukan kita mendowngrade.
Tapi kita tuh membuat sebuah desain yang kira-kira bisa dicapai untuk kalangan-kalangan yang menengah.
Itu sudah dilakukan sekarang?
Kapan akan di launch?
Ya palingan mungkin November atau
Desember. November atau Desember.
Kalau kita berbicara juga Molai kan biasanya juga identik dengan kedetailan desain ya.
Nah, ini seperti apa sekarang kompetitor Anda?
Apakah Anda sudah menemukan sendiri tidak?
Mungkin ada yang mencoba meniru seperti desain-desain Molay.
Kalau meniru itu untuk topi banyak ya.
Tapi kalau misalnya untuk yang baju-baju kayaknya masih sulit mereka untuk meniru.
Pak Jazuli? Karena teknisnya pertama modalnya perlu besar pasti.
Kalau misalnya modalnya nggak besar pasti nggak bisa.
Meskipun sudah 6 tahun bergerak di industri fashion,
Molai baru akan meluncurkan website mereka pada tahun ini.
Selama ini, pemasaran tetap dilakukan via Facebook dan Instagram.
Serta menggunakan pendekatan B2B, business to business.
Di tahun 2016, strategi memperluas pasar-pasar baru pun dilakukan.
Ekspansi dari segi marketing sebetulnya gini.
Karena Mola itu berasal dari Jogja.
Dan kebetulan banyak orang Jogja yang tahu Molai.
Tapi mereka nggak tahu Mola itu ada di Jogja.
Jadi kita mulai melakukan persebaran ini.
Distribusi barang-barang ke tactical store yang ada di Jogja.
Di bawah nama usaha PT Mulai Satria Indonesia.
Saat ini Ari sudah mempekerjakan
dan memiliki kekuatan yang sangat menarik
Namun untuk urusan desain dan detail pemilihan bahan,
Ari masih sering turun tangan sendiri untuk memastikan standar kualitas tetap terjamin.
Ari, Anda kan sudah bisa dikatakan sekarang memiliki omset puluhan miliar.
Seperti itu ya. Nah, apa sih yang Anda lakukan di usia muda sehingga bisa sampai di titik sekarang?
Kalau misalnya saya sih pastinya bekerja keras ya.
Apalagi ketika saya itu memulai bisnis, ketika pertama kali memulai bisnis.

Tidur itu jam 4.

Itu hanya untuk searching kira-kira tuh bahan yang bagus tuh apa sih.
Seperti apa sih bahan yang bagus.
Kancing yang bagus seperti apa sih?
Resleting yang bagus itu seperti apa sih?
Kalau misalnya di bahan barang-barang militer itu seperti apa sih?
Bahan-bahannya itu kita pelajari sampai sedetail mungkin.
Passion apa sih yang membuat Anda bisa sangat begitu inginnya mengetahui secara detail gitu peralatan-peralatan militer?
Sebenarnya tuh saya tuh pengennya tuh ketika pertama kali itu.
Pengen produk Molai itu digunakan sama militer, sama tentara beneran.
Itu aja sih awalnya.
Bagi Ari, sosok keluarga menjadi penyemangat utama dalam berusaha.
Sang ayah, Sofian Muhammad Nurlah yang menanamkan bakat berwirausaha bagi Ari.
Saya sebagai orang tua.
Itu tadi, berbisnis itu sebenarnya pilih yang paling kita kuasai.
Yang paling mudah kita menguasai dan itu ditekuni benar-benar.
Dan harus.
Masuk jangan hanya sekedar-sekedar gitu kan.
Ari membuktikan hobi memang tidak selamanya hanya sekedar menjadi pengisi waktu luang.
Kegemaran itu justru menjadi peluang.
Kini di bawah bendera PT Molai Satria Indonesia.
Ari masih memiliki mimpi untuk semakin memperluas pasar dan memiliki pusat penjualan yang terintegrasi dengan tempat produksi.
Kan biasanya kalau anak muda tuh sering motivasinya ya suka naik turun.
Anda mengalami hal itu tidak?
Dan bagaimana Anda menguasai diri Anda sehingga motivasinya terus terjaga?
Pastinya yang paling pertama itu bagaimana saya pengen membawa Mole ini lebih jauh.
Yang kedua itu pastinya kan mendapatkan.
Pastinya financial freedom kan.
Bagaimana caranya kita bisa lebih daripada yang lain gitu loh.
Ambisi yang begitu jauh sehingga kita memiliki energi lebih.
Apalagi ini satu hal yang kita suka gitu kan.
Kalau misalnya kita melakukan hal yang kita suka.
Berarti kan kita nggak perlu lagi mikir.
Kita nggak akan merasa bekerja.
Kita merasa ya happy-happy aja gitu.

Apa mimpi Anda yang sampai saat ini belum terwujud?

Gedung kantor 15 lantai kali ya.
Gedung kantor 15 lantai.
Akan diperuntukkan buat apa?
Ya mungkin untuk perusahaan Mole sendiri dan anak-anak perusahaannya pastinya.
Berarti Anda sudah membayangkan ada holding company gitu ya.
Kalau sekarang kita udah mau beli tanahnya dulu.
Beli tanah dulu ya.
Kalau misalnya nanti udah ada rezeki lagi dan perkembangannya makin baik.

Bagi Anda yang mempunyai hobi.
Tidak ada salahnya melihat peluang bisnisnya.
Aris Setiayuda memperlihatkan peluang dari hobi ditambah kegigihan.
Dan semangat pantang menyerah bisa membawa keberhasilan.